Dia ketahuan oleh Pangeran Jin. Oleh. Biar Pangeran Jin nggak tahu. Buru sini, gambar. Oke.
Lingkaran kecil, lingkaran besar. Hei, kita tes parfumnya. Kita pakai parfum.
Harus membalas sakit hatinya.
Harus kalian si Jun.
Kita nilainya harus lebih bagus daripada si Jun.
Buset.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, sakit.
Siapa sih yang lewat?
Gak kelihatan, Bos.
Puyuh kali tadi yang barusan lewat.
Sampai sakit di badan, Bos.
Sapu udah nggak berguna masih dipakai.
Nyalain Iping, barangan aja.
Salahin tuh si Saga no.
Yang udah bikin kita kayak begini.
Ya udah tahu begitu.
Kenapa masih dipakai?
Kan udah kita buang.
Aja yang bandel.
Oke, sekarang kita lupakan yang namanya Saga.
Sekarang kita harus ke misi dan visi kita dari si bos.
Ngapain kalian nyungsep di situ, ah?
Oh, kalian lagi tour ya?
Itu yang jalan-jalan rombeng-rombengan.
Iya, maksud aku.
Ini ada senjata baru buat mendapatkan teko ajaib dari tangan Jun.
Apa yang kalian gambar bisa menjadi kenyataan.
Oh, begitu caranya.
Baguslah kalau kalian berdua sudah ngerti.
Nih, saya kasih pensil aja.
Kok Amit doang yang dikasih?
Aku nggak dibagi.
Sudah, nanti gantian berdua.
Bungsunya juga sama kok.
Ini pensil apa paku bumi, Bos?
Panjang gini nih, Bos.
Ini pensil pemberian dari Raja Jin.
Ayayayayayayayay.
Aduh, jangan dicolok dong.
Aduh, nambah lagi.
Nyata, Bos.
Mau bikin Barbie antar.
Sekarang laksanakan tugas ya.
Dapatkan teko itu secepatnya ya.

Ayo semangat kerja.
Nih, buat bos.
Amit bikin apa sih?
Habis dua piring.
Kalau makan itu jangan lama, cepet.
Bagi duitnya dong.
Mau jajan ya?
Makan, makan banyak makanan.
Buat bayar prakarya sekolah.
Kan dibikinan sama Bang Komar.
Prakarya dibikinin sama orang.
Eh, Bogi, dengar.
Laki-laki itu harus mandiri.
Apalagi dibikin prakarya.
Ndak, ndak, ndak, ndak.
Kita harus bisa masuk ke rumahnya Jun.
Tapi tanpa sepengetahuan Pangeran Jin.
Penciumannya Pangeran Jin tajam.
Dia malah joget.
Agar tak ketahuan.
Joget lagi.
Gimana kalau kita mengheningkan cipta?
Agar nggak ketahuan sama jin pangeran.
Eh, tadi Upin ngomong begitu.
Kita mulai meditasinya.
Kasian handsome-nya Momi.
Kalau bikin prakarya nanti tangannya rusak.
Udah gitu jadi kotor.
Ya udah, mendingan kasih aja.
Ngasih uang aja kok ribet.
Kasih uangnya cepet.
ajarin gak bener ini
Ajarin gak bener ini.
Prakarya kok nyuruh orang.
Bodoh itu namanya ntar nantinya.
Loh, kok main samber?
Itu prakarya itu.
Yang begitu tuh prakarya itu ya?
Jangan pelit-pelit.
Makasih, disamber kan makanya.
Kebanyakan tadi.
Ini piye to?
Prakarya gue dibikinin.
Waduh, apa ini?
Tapi kan masih.
Kenapa jadi begini?
Aduh, teganya Momi.
Kita nggak boleh kalah set nih, Mit.
Tapi kenapa kayak mengheningkan cipta ya mereka ya?
Ada yang meninggal kali ya, Mit?
Kita masuk aja duluan ya.
Nanti Pangeran Jin bisa mencium bau kita.
Mendingan kita tungguin aja Uping sama Iping masuk.
Baru kita masuk ke rumah.
Dari hasil meditasi Upin Punita.
Kita pakai parfum.
Biar bau tubuh kita tidak ketahuan oleh.
Biar Pangeran Jin nggak tahu.
Sini, gambar.
Lingkaran kecil.
Kita tes parfumnya.
Kita pakai parfum.
gak bisa jadi ini
Pergi ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Emangnya iping tanaman disemprot-semprot.
Ini dulu ke sini.
Dan jangan kebuka.
Biar nggak ketahuan.
Oncom. Sekali lagi. Ini lama-lama kita tuyul ganjen. Kayak banci. Iya, sekarang ngiping. Iya. Iya, yang banyak. Nggak apa-apa. Biar nggak kecium. Nggak ke muka.
Parfum sudah tidak butuhkan lagi. Kita buang.